Libur panjang kali ini lokasi wisata Ancol, Jakarta Utara masih jadi primadona warga untuk mengisi libur panjang akhir pekan.
Keramaian terlihat di wahana SeaWorld pada Sabtu pagi.
Para pengunjung SeaWorld yang mayoritas keluarga tampak antusias menyaksikan ragam satwa laut yang dipamerkan di wahana ini.
PT Pembangunan Jaya Ancol memperkirakan total jumlah kunjungan Taman Wisata Ancol pada akhir pekan ini akan mencapai 40.000 lebih orang.
Sejauh ini lonjakan pengunjung tercatat pada hari Waisak Kamis lalu yang mencapai 41 ribu wisatawan.
Di hari ini Sabtu dan Minggu kami prediksikan pengunjung juga bisa mencapai di angka sekitar 40 ribuan.
Dan mungkin mayoritas masih mengunjungi area pantai ya untuk melakukan rekreasi bersama keluarga.
Tapi untuk unit rekreasi sendiri, sejak hari Kamis kemarin Dufan masih menjadi primadona, di mana pengunjung di hari Kamis kemarin hingga mencapai 13.000.
Dan kemarin di hari Jumatnya hingga sekitar 8.000 orang.
Dan kami berharap sih trennya masih tetap bagus ya hingga nanti hari Minggu besok.
Bagaimana suasana libur panjang akhir pekan di kawasan wisata Ancol?
Kita tanyakan kepada jurnalis Kompas TV ada Tifal Solesa.
Apakah ada pertunjukan yang disiapkan pengelola SeaWorld di momen libur panjang kali ini, Tifal?
Tadi jam 11 siang sempat ada pemberian makan untuk satwa laut yang dipamerkan di sini di Akuarium SeaWorld kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Itu terjadi pada pukul 11 siang tadi di akuarium utama.
Dan kondisi sekarang kalau Anda lihat di sini kita.
Ini masih ada para pengunjung yang menantikan momen nanti pemberian makan kembali.
Jadwalnya di kisaran pukul 2 siang nanti dan pukul 4 sore.
Sementara nanti untuk di akuarium lain, persisnya di akuarium Piranha, akan ada pembagian atau juga pemberian makan.
Atau istilahnya adalah biota feeding begitu.
Itu pemberian makan untuk piranha akan dijadwalkan pada pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Nah, untuk kondisinya sekarang, kebanyakan nih pengunjung yang mayoritas membawa anak-anak.
Ini memanfaatkan momentumnya untuk foto-foto di sekitar akuarium.
Menunjukkan ke anak-anak mereka ini loh jenis-jenis biota laut yang dipamerkan di SeaWorld Aquarium.
Kawasan Taman Wisata Ancol, Jakarta Utara.
Tapi tidak cuma soal akuarium utama ini saja.
Tapi kebanyakan pengunjung di sini juga ingin masuk ke sini.
Nah, ini di sini mereka bisa memanfaatkan waktu.
Jalan-jalan sedikit melihat biota-biota laut yang dipamerkan di sini.
Kebanyakan sih foto-foto ya, mereka memanfaatkan momentumnya di sini.
Bahwa anak-anak mereka ditambah dengan keluarga besar mereka.
Apalagi kan momennya juga tepat di sini sejak hari Kamis lalu sampai hari Minggu nanti.
Momennya adalah libur panjang akhir pekan.
Ini juga dimanfaatkan oleh banyak keluarga untuk mengajak keluarga mereka untuk datang ke sini.
Nah, kebetulan nih saya mau pengen ngobrol nih sama salah satu keluarga.
Pak siapa? Hidayat. Pak Hidayat bareng keluarga berapa orang nih, Pak?
Emang sengaja buat datang ke sini atau ada hal khusus sebetulnya mau dilakukan di sini?
Dari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, kita kalau liburan keluar mungkin macet.
Ada alasan khusus nggak kenapa milih ke SeaWorld duluan?
Dunia air ya, banyak ikan-ikan menarik.
Ini anak-anak juga suka sih jadinya.
Oh, cocok lah ya buat ini ya, edukasi juga ya.
Betul, betul. Jadi buat edukasi sama hiburan mereka juga menarik di sini.
So far layanan gimana kalau Mas sendiri datang ke sini?
Sudah jauh lebih baik ya untuk saat ini.
Untuk reservasi tiket juga sudah bisa online.
Jadi tadi kita berangkat sudah langsung siap semua tiketnya.
Mungkin muter lagi ya, nanti ada gelanggang dan lain-lain ya.
Mumpung beli tiketnya juga udah banyakan juga ya.
Itu baru satu dari sekian banyak keluarga yang saya temui di kawasan SeaWorld ini.
Yang memang niatnya untuk menghabiskan waktu libur panjang akhir pekan ini.
Dari PT Pembangunan Jaya Ancol juga membuat promo khusus.
Atau potongan harga khusus nih buat kunjungan-kunjungan.
Dari para wisatawan yang akan ke Taman Wisata Jaya Ancol.
Lebih lengkapnya saya ajak Anda untuk melihat pernyataan lengkap.
Dari perwakilan PT Pembangunan Jaya Ancol yang saya temui pagi tadi.
Ada beberapa promo menarik ya yang bisa dimanfaatkan oleh para pengunjung.
Ada beberapa, antara lain adalah promo double fun.
Jadi beli dua tiket Dufan itu menjadi lebih hemat.
Kemudian ada promo rekreasi hemat bertiga.
Jadi untuk yang ingin rekreasi di SeaWorld, Samudra, dan Jakarta Birdland,
Membeli satu tiket bisa untuk 3 wahana sekaligus.
Kalau kami tetap mengimbau pengunjung untuk bisa membeli tiket sebelumnya melalui website secara online untuk memudahkan saat proses masuk ke kawasan Taman Impian ya. Kemudian saat
Via daring dulu biar nggak ngantrinya ribet gitu. Pas masuk ke sini juga tinggal menikmati wahana yang sudah disiapkan.
Di sini. Dan saya sarankan untuk para pengunjung juga perlu bawa payung karena dari pagi tadi sampai jam
Siang ini area di sekitaran Ancol ini masih turun hujan walaupun hujannya dalam intensitas.
Kapasitas ringan biar lebih nyaman saja.